Belum lama ini virus Nipah disebut-sebut karena mengkhawatirkan atau dikhawatirkan begitu ya oleh ilmuwan jadi ancaman pandemi baru di Asia.
Seiring dengan munculnya kembali kasus Nipah yang menewaskan setidaknya ada dua orang di India.
Kita update penanganan kasus virus Nipah di sana.
Bergabung bersama kami ada Duta Besar Republik Indonesia untuk India, Ina Hakningtyas Krisnamurthi. Ibu Ina,
Selamat sore waktu Jakarta. Terima kasih sudah bergabung bersama kami di CNN Indonesia Connected.
Selamat sore, salam sehat dari New Delhi.
Salam sehat. Ibu Ina, sejauh ini bagaimana penanganan kasus Nipah di India?
Apakah hanya sejumlah wilayah yang tadi kita sebut di informasi sebelumnya?
Ada lockdown yang punya concern tinggi terhadap hal ini?
Saja ya, wilayah India ini kan memang sangat besar, nomor 7 di dunia besarnya. Sementara Kerala, negara bagian Kerala itu berjarak sekitar 3 jam dengan pesawat dari New Delhi. Di Kerala, negara bagian tersebut, ada distrik namanya Kozhikode dengan jumlah penduduk 3 juta. Di distrik
Lockdown, namun tidak di seluruh distrik, hanya di tujuh desa tertentu.
Pada saat merebaknya virus ini memang terjadi lockdown.
Dan kemudian seluruh kantor sekolah dilakukan work from home, learn from home.
Tetapi sekarang sudah dibuka dan tempat mana terjangkitnya virus ini sudah dibuka kembali.
Pantauan Kementerian Kesehatan India tidak lagi ada penyebaran virus selama 10 hari berturut-turut.
Demikian mungkin perkembangan terakhirnya.
Ibu Ina, apakah ada sejumlah warga negara Indonesia yang berada di wilayah atau negara bagian Kerala yang juga mungkin dikhawatirkan akan terdampak?
Ya, di negara bagian Kerala sendiri ada 46.
WNI kita dari sejak awal kami menghubungi para tokoh masyarakat melalui WhatsApp group maupun di telepon satu demi satu.
Wilayah negara bagian Kerala itu di bawah wilayah kerjanya.
Terpantau bahwa di distrik Kozhikode ada seorang WNI bernama Ibu Siti Kodijah.
Dan Ibu Siti Khodijah ini memberikan update secara rutin.
Kepada KJRI Mumbai dan KBRI New Delhi terkait kondisi terkini.
Alhamdulillah beliau dalam keadaan sehat walafiat bersama keluarga dan anak-anaknya pun saat ini masih berada di rumah karena sekolah masih learn from home.
Setelah tadi ada satu kali 10 hari ya, satu kali masa inkubasi kurang dari 14 hari.
Negara bagian Kerala, India Selatan ini juga sebelumnya sudah menutup sekolah.
Serta kantor-kantor, Ibu Ina mengumumkan ada zona karantina di sana.
Bagaimana Ibu Ina melihat perilaku hidup sehat masyarakat di negara bagian Kerala kalau dibandingkan dengan wilayah kota-kota besar di India?
Yang harus dipahami adalah bahwa virus ini berasal dari ludah kelelawar yang makan buah.
Jadi memang harus dipahami bahwa ini bukan virus.
Dipaparkan melalui udara.
Mungkin nanti ada ahli yang lebih menjelaskan bagaimana pemaparan dari virus ini.
Namun kami melihat bahwa langkah dari pemerintah setempat maupun pemerintah pusat India di New Delhi adalah langkah yang sangat tepat dengan langsung melakukan lockdown.
Serta memberlakukan prokes yang ketat di wilayah atau di desa yang terkena.
Jadi oleh karena itu penyebaran pun bisa diatasi atau dikelola dengan sangat baik sehingga tidak akan tidak keluar dari desa.
Ada dua orang penduduknya meninggal dunia akibat virus.
Kalau sebagian pengamat mengatakan ini cukup mengkhawatirkan virus Nipah yang terjadi kasusnya di negara bagian Kerala, India.
Bagaimana dengan pemerintah pusat dari India?
Apakah juga punya
Concern besar terhadap kasus ini atau seiring dengan penurunan kasus yang terjadi sudah begitu?
Apakah tidak ada kelanjutan penanganan?
Atau seperti apa, Ibu Ina?
Kalau dari pemerintah pusat, terutama melalui Kementerian Kesehatan, khususnya bagian penyakit menular.
Terkait makanan harus dicuci.
Serta makanan mentah harus direbus.
Itu juga dilakukan penyebaran informasi dan himbauan kepada masyarakat.
Menurut saya apabila kita di Indonesia memperhatikan perkembangan melalui WHO, maka kita akan tahu sejauh mana tingkat keseriusan virus Nipah ini.
Karena sejauh pemahaman kami di New Delhi.
Bahkan di New Delhi pun kehidupan sehari-hari masih sama seperti biasa.
Tidak ada lockdown, tidak ada penutupan kantor maupun sekolah.
Meskipun tidak ada penambahan kasus, kita harapkan seluruh warga negara Indonesia yang ada di India selalu waspada dengan kasus ini.
Salam kami untuk rekan-rekan Indonesia di India.
Ibu Ina, terima kasih sudah bergabung bersama kami sore ini di CNN Indonesia Connected.
Duta Besar Indonesia untuk India dan juga Kerajaan Bhutan.